Tiba-tiba jadi seram begini?
Seperti mau datang setan.
Suara apa itu?
Kita harus bersiaga.
Tunjukkan padaku di mana Sembara.
Guru sudah berjanji menemui kami.
Kami semua sudah menunggu di sini, Guru.
Kamu benar, Mayang Sari. Gara-gara pusing.
Sembara. Aku sampai lupa dengan janjiku.
Aku akan datang menemuimu. Baik, Guru. Hah? Kamu jangan sedih, Bakawulu. Kamu pasti akan sembuh. Bagaimana
Aku tidak sedih kalau keadaanku jadi seperti ini.
Karena kekuatan dan kesaktianku sudah lenyap. Lagi pula salah sendiri. Siapa yang menyuruh kamu?
jangan lupa like share dan subscribe ya
Seperti ini. Kapan kalian akan membawa kami kepada majikan kalian orang Belanda itu?
Aku sudah tidak sabar.
Kalian jangan mengulur-ngulur waktu.
Nanti malam, kekasihku.
Aku berjanji akan membawamu.
Tidak usah khawatir.
Kenapa tidak sekarang saja?
Tidak bisa sekarang karena keadaan sedang genting.
Para adipati sedang berkeliaran.
Mereka akan menangkap semua orang yang mencurigai.
Kamu tidak usah khawatir.
Aku pasti akan memberikanmu kepada majikanku.
Siapkan kuda untuk Pitaloka.
Paling tidak satu ekor.
Dia tidak kuat melakukan perjalanan jauh.
Dan satu hal.
Jika terjadi sesuatu pada Pitaloka.
Akan membinasakan kalian tanpa ampun.
Hal itu sudah ada.
Dalam rencana kami.
Nanti di dusun Cergosan.
Kalian akan mendapatkan kuda.
sampai jumpa lagi
di jalan jalan men
Kenapa tiba-tiba jadi seram begini?
Seperti mau datang setan.
Suara apa itu?
Kita harus bersiaga.
Maafkan anak buahku, Mak Lampir.
Mereka belum tahu siapa kamu.
Untung kapiten keburu datang.
Kalau tidak, sudah kuhabisi mereka.
Jadi, Ye sudah pindah dari rumah Peter, Mak Lampir?
Aku tetap tinggal di sana.
Tapi saya ke sana, dia sudah tidak ada.
Kapan Tuan ke sana?
Waktu itu saya perlu bantuanmu, Mak Lampir.
Itu rumah sudah hancur.
Rata dengan tanah.
Seperti terkena meriam dan dibakar habis.
Dihancurkan teman perempuan.
Keturunan Kiai Ageng Prayogo yang saya tangkap.
Saya harus meninggalkan rumah itu. لا.
Ah, saya sudah punya rumah sendiri, Tuan.
Tidak kalah bagus dari rumah Tuan Adolf Peter.
Tuan harus melihatnya.
Saya harus sering-sering main ke rumahmu.
Karena saya pasti akan banyak butuh bantuanmu, Mak Lampir.
Kapiten, sudah siap.
Jangan pulang dulu ya.
Kita ada hiburan siang ini.
Ayo.